Masker pelindung wajah untuk tenaga medis ini diproduksi sendiri oleh Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Teknik pembuatannya adalah dengan membuat pola desain rangka di komputer.
Lalu dicetak menggunakan bahan filamen dengan teknik digital printing.
Cara kerja digital printing yang dimaksud adalah dengan menata bahan berupa lelehan filamen.
Sehingga menjadi benda yang dikonsepkan sebelumnya di komputer.
Tapi kalau untuk yang 3D printing ini sebenarnya kendalanya itu karena waktu aja.
Karena untuk memprint satu kerangka itu kita butuh 2 sampai 3 jam.
Sejak memproduksi alat pelindung diri APD ini,
ITS telah mendistribusikan 196 masker pelindung wajah secara gratis.
Untuk sejumlah rumah sakit di Surabaya, Gresik, Sidoarjo, Malang, dan Mojokerto.
Saat ini masih banyak permintaan yang belum terpenuhi.
Mengingat keterbatasan alat.
Dan permintaan yang terus bertambah.
Setelah kita melihat bahwa penggunaan printing atau proses produksi dari face shield itu.
Dapat terdidik itu cukup lambat.
Jadi kita perlu pengembangan tipe yang lain.
Adalah kita menggunakan pakai CNC router.
Dan kita juga mengembangkan pakai plong.
Untuk mencapai apa?
Awalnya kita targetnya adalah cuma 500 per hari.
Tapi seiring dengan kunjungan dari atau permintaan dari Bapak Emil Dardak kemarin.
Kita diharapkan bisa meningkatkan produksi sampai 1.000.
Piece per hari.
Masker pelindung wajah ini dikerjakan oleh mahasiswa ITS dan relawan dari kampus lain.
Seperti Universitas Negeri Airlangga, Surabaya.
Mereka juga bertanggung jawab terhadap pendistribusian masker.
Bagi lembaga klinis yang ingin mengajukan permintaan kebutuhan,
Bisa menghubungi tim dengan menyertakan surat permohonan resmi.
Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.